Tindakan di atas kata-kata.
Maya baru di kota.
Ayahnya baru saja pindah pekerjaan.
Dan seluruh keluarga mereka harus pindah bersamanya.
Dalam banyak hal, dia bersemangat.
Ibu kota sibuk dan menyenangkan.
Penuh dengan begitu banyak peluang baru.
Dia sangat bersemangat untuk mengenal kota.
Semua bangunan keren dan tempat nongkrong yang bagus.
Namun, seperti semua tempat baru,
Penyesuaian membutuhkan waktu.
Dan beberapa hal mungkin tidak selalu seperti yang terlihat.
Ada satu restoran yang menarik perhatiannya.
Itu tampak sangat keren dari luar.
Dan staf sangat ramah dan bersahabat.
Jika itu belum cukup.
Restoran itu penuh dengan orang.
Makanan mereka untuk diposting di media sosial.
Dia akan mencobanya.
Dia memesan hal yang paling menarik di menu.
Rasanya begitu hambar.
Seolah semua upaya telah dilakukan untuk mencari tempat makan yang enak.
Dan tidak ada yang membuat makanan.
Maya mengangkat bahu.
Dia tahu semua tempat makan terbaik.
Di sini dia tersesat.
Andai saja dia punya teman untuk diajak berkeliling.
Tapi itu masalahnya.
Dia tidak mengenal siapa pun di sini.
Saat hari pertamanya di sekolah menengah tiba.
Bagaimana jika dia tidak bisa mendapatkan teman baru?
Bagaimana jika teman teman yang dia dapatkan tidak sebaik teman teman lamanya?
Orang tuanya mencoba meyakinkannya bahwa dia akan baik-baik saja.
Dan anak-anak di ibu kota sama menariknya dengan teman-teman sebelumnya.
Mungkin sedikit menakutkan pada awalnya.
Tapi tak lama dia akan berada di rumah lagi.
Untuk sesaat, dia merasa terhibur.
Itu tidak berlangsung lama.
Berjalan melewati aula sekolah barunya.
Dia benar-benar kewalahan.
Perlahan.
Semua orang menoleh untuk melihatnya.
Semua orang di sini sudah saling kenal.
Bagaimana jika dia tidak cocok?
Dia mencoba mengingatkan dirinya sendiri tentang apa yang dikatakan orang tuanya.
Bahwa awalnya akan menakutkan.
Dan itu akan memakan waktu.
Tapi saat ini.
Maya tidak ingat bagaimana dia berhasil mendapatkan teman terakhir kali.
Dan yakin dia tidak akan pernah bisa melakukannya lagi.
Pelajarannya cukup bagus.
Kelas kewarganegaraannya adalah tentang bagaimana tindakan berbicara lebih keras daripada kata-kata.
Kau dapat mengetahui lebih banyak tentang seseorang.
Berdasarkan bagaimana mereka bertindak daripada apa yang mereka katakan.
Untuk pekerjaan rumah,
Ibu ingin kalian memikirkan ide ini.
Dapatkah kalian memikirkan contohnya?
maya memikirkan contohnya
Maya memikirkannya.
Tapi merasa bingung.
Berbicara adalah tentang kata-kata.
Bagaimana tindakan bisa mengatakan lebih banyak?
Saat makan siang, dia duduk dan makan sendirian.
Dia berharap dia punya teman untuk diajak bicara.
Mungkin mereka bisa membantunya memahami apa yang dibicarakan gurunya.
Di penghujung hari.
Tepat sebelum dia keluar dari gedung.
Seorang gadis menyusulnya di aula.
Elin.
Ini anak baru, kan?
Maya sedikit terkejut.
Belum ada yang berbicara dengannya.
Celine memiliki rambut yang bagus dan mengenakan pakaian yang keren.
Dia berbicara dengan nada yang ceria.
Dan senyumnya lebar juga ramah.
Aku baru mulai hari ini.
Kata Maya, tiba-tiba merasa tidak terlalu sendirian.
Wah, keren sekali.
Selamat datang di SMA barumu.
Kata Celine tersenyum sekali lagi.
Baiklah, apa kau ingin berteman?
Maya merasakan kegembiraan.
Celine jelas salah satu anak paling keren dan terpopuler di sekolah menengah.
Ingin berteman dengannya.
Ya, tentu saja.
Jawab Maya, melakukan yang terbaik untuk terdengar keren dan ceria seperti teman barunya.
Ayo berfoto bersama dan kita berteman.
Maya dengan senang hati menurut.
Dia membungkuk dan memberikan senyum terbaiknya.
Celine mengambil foto dan langsung mempostingnya.
Jadi, kau akan menambahkanku sebagai teman, iya?
Aku akan melakukannya sekarang.
Berarti sudah resmi ya kita berteman.
Dia menyeringai pada Maya sekali lagi sebelum kembali ke teman-temannya yang lain.
Itu interaksi yang aneh dan singkat.
Tapi Maya tidak keberatan.
Entah bagaimana, dia berhasil mendapatkan setidaknya satu teman bahkan sebelum pulang.
Mungkin ini tidak terlalu sulit.
Dalam perjalanan pulang, Maya didekati oleh teman sekelasnya yang lain.
Gadis ini terlihat berbeda.
Pakaiannya polos dan rambutnya sedikit berantakan.
Dia tampak gugup juga.
Hei, apakah kau gadis baru?
Namaku Kim. Aku melihatmu di kelas matematika.
Bolehkah aku berjalan denganmu sebentar?
Maya tidak tahu harus berbuat apa tentang Kim.
Dia agak canggung dalam cara dia berbicara.
Tapi dia tampak cukup baik.
Kata Maya berterima kasih atas itu.
Saat mereka berjalan pulang, mereka berbicara tentang sekolah dan orang-orang di dalamnya.
mereka juga membicarakan kota itu dan tempat tinggal maya

Mereka bahkan berbicara tentang teman-teman lamanya.

Saat mereka sampai di rumah Maya.

Merasa nyaman berada di dekat Kim.
Dan Kim juga agak santai.
Sampai jumpa besok.
Keesokan harinya, Maya merasa jauh lebih baik di sekolah.
Dia mengenal beberapa orang sekarang.
Yakin dia akan bisa berteman.
Di sela-sela kelas, dia melihat Celine di aula.
Maya melambai dan Celine berteriak.
Halo teman baru.
Maya tersenyum dan menyapa kembali.
Saat makan siang tiba, hanya ada satu kursi tersisa di meja Selin.
Jadi Maya menghampiri untuk menanyakan apakah dia bisa bergabung.
Itu adalah kesempatan yang sempurna untuk bertemu dengan teman Celine yang lain.
Dan mungkin berteman dengan yang lain.
Kursi itu sudah dipesan.
Aku punya teman lain yang akan datang sebentar lagi.
Mungkin lain kali ya.
Maya sedikit terluka.
Mungkin lain kali kalau begitu.
Oh, namaku adalah Maya, bukan Mia.
Oh ya ampun.
Aku akan melakukannya dengan benar lain kali.
Katanya sambil menyeringai.
Sekali lagi, Maya duduk sendiri.
Untuk makan siang.
Tapi kemudian Kim datang.
Kita berjalan pulang kemarin.
Jangan khawatir, Kim. Aku ingat.
Kau keberatan jika aku duduk denganmu?
Sama sekali tidak.
Senang bertemu denganmu lagi.
Maya dan Kim duduk mengobrol sepanjang makan siang.
Mereka berbicara tentang semua makanan terbaik di kafetaria.
Apa yang harus dihindari Maya?
Dan apa yang rasa.
Dia berterima kasih atas tipnya dan merasa lebih betah di sini bersama Kim.
Di rumah malam itu, Maya sedang makan malam bersama orang tuanya.
Mereka bertanya apakah Maya punya teman baru.
Maya memberitahu mereka tentang dua gadis yang dia temui.
Dia memberitahu tentang Celine.
Dan cara dia mengaku sebagai temannya.
Tapi lupa namanya dan sepertinya tidak tertarik padanya.
Dan dia memberitahu tentang Kim.
Yang tidak pernah mengatakan apa pun tentang menjadi teman.
Tapi tampaknya tertarik pada Maya.
Tindakan berbicara lebih keras.
Kata ibunya setelah mendengar cerita ini.
Celine mungkin mengaku sebagai temanmu.
Tapi apa dia bersikap seperti itu?
Kedengarannya sangat dangkal.
Seperti restoran yang terlihat bagus.
Tapi makanannya hambar dan tidak berasa.
Dan Kim mungkin terlalu gugup atau pendiam untuk memanggilmu temannya.
Tapi lihatlah bagaimana dia bertindak.
Dia tertarik dan juga bijaksana.
Dan tampaknya sungguh ingin menjadi temanmu.
Malam itu, Maya memikirkan baik-baik perkataan orang tuanya.
Mungkin tindakan berbicara lebih keras daripada kata-kata.
Dia pikir dia akan mengujinya.
Keesokan harinya di sekolah.
Aku ingin tahu, apakah kau tahu tempat makan enak di kota?
Hai teman, kata Celine.
Aku tahu banyak, kenapa?
Apa kau sibuk akhir pekan ini?
Maukah kau membawaku ke sana?
Aku sebenarnya sibuk akhir pekan ini.
Tapi aku akan mengirimkan fotonya ya.
Oh, tidak masalah.
Ya, aku juga akan menyukai rekomendasimu.
Celine mengeluarkan teleponnya dan mengirimkan foto restoran yang Maya makan saat pertama kali tiba di sini.
Restoran yang tampak bagus dari luar, tapi makanannya sungguh mengerikan.
Masuk akal, pikir Maya.
Dia kemudian mendekati Kim dan menanyakan pertanyaan yang sama padanya.
Hai Kim, apa kau tahu ada restoran bagus di kota ini?
Aku tahu tempat pizza terbaik di bagian kota tua ini dan tidak ada yang tahu tentang itu.
Memang agak lusuh dari luar dan pelayannya tidak terlalu sopan.
Tapi bukti makanan enak adalah saat kau makan seperti yang mereka katakan.
Apa kau sibuk hari Sabtu ini? Aku akan membawamu.
Tindakan benar-benar berbicara lebih keras daripada kata-kata, pikir Maya.
Celine sebenarnya bukan temannya.
Dia mungkin hanya ingin lebih banyak pengikut di media sosial.
Tapi Kim tertarik padanya sebagai pribadi.
Dia bersemangat untuk mengenalnya dan mengajaknya berkeliling kota.
Dia bahkan tidak perlu mengatakan bahwa mereka adalah teman.
Maya tahu dari caranya berperilaku.
Dia akhirnya memiliki sesuatu untuk dibicarakan untuk PR kewarganegaraannya.
Sabtu itu, Maya bertemu dengan Kim di kota.
Mereka berjalan-jalan sepanjang hari.
Mereka bahkan melihat Celine makan di restoran yang mengerikan itu.
Kim menunjukkan kepada Maya semua bangunan favoritnya.
Dan tempat.
mereka menemukan seluruh kota
mereka menemukan seluruh kota
mereka menemukan seluruh kota
dan tempat nongkrong terbaik
dan tempat nongkrong terbaik
Dan kemudian mereka pergi ke tempat pizza favorit Kim.
Benar saja, tidak banyak yang bisa dilihat.
Tapi itu adalah pizza terbaik yang pernah dicicipi Maya.
Mungkin dia akan bahagia di kota baru ini.